Pandemi COVID-19 telah memasuki bulan ke-6 di Indonesia.
Banyak pihak berupaya untuk bisa menemukan jalan keluar dari ancaman virus SARS-CoV-2.
Pada awal Februari 2020, Guru Besar Biokimia dan Biologi Molekuler Universitas Airlangga,
Khairul Anwar Nidom menyatakan empon-empon efektif dalam menangkal virus SARS-CoV-2.
Namun hingga saat ini, hasil penelitian tersebut belum diproduksi secara massal.
Maret 2020, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo menyatakan telah menyiapkan obat COVID-19.
Chloroquine, dan Avigan.
Obat ini sudah dicoba oleh 1, 2, 3 negara.
Dan memberikan kesembuhan.
Yaitu Avigan, kemudian yang kedua klorofin.
Ini kita telah siap 3 juta.
Badan Kesehatan Dunia WHO akhirnya meminta pemerintah menghentikan penggunaan obat ini.
Hingga penelitian lebih lanjut.
Dilakukan. 29 Maret, peneliti dari Fakultas Kesehatan Masyarakat Unair mengaku telah menemukan suplemen berbahan nitrik oksida.
Yang mampu meningkatkan kekebalan tubuh sehingga mampu membantu melawan virus COVID-19.
3 Juli 2020, Kementerian Pertanian menyatakan telah membuat antivirus corona berbahan dasar eukaliptus.
Dengan bentuk kalung, roll on, serta balsem.
Satu pendekatan untuk mencegah virus corona dan virus lainnya mendekati kita.
Kementan pada akhirnya meralat pernyataan tersebut dan menyatakan bahwa produk mereka bukan antivirus COVID-19.
3 Juli 2020, Gubernur Bali Wayan Koster mengumumkan terapi arak Bali efektif menyembuhkan pasien COVID-19.
Membuat ramuan.
Bahan pokok arak Bali.
Kemudian diuji coba secara bertahap.
Ternyata sekarang sembuhnya sudah meningkat jauh.
Terakhir, 2 Agustus lalu, melalui tayangan di akun YouTube.
Hadi Pranoto mengklaim ramuannya telah menyembuhkan ribuan pasien COVID-19.

Paru Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia.
Bahwa belum ada satupun obat yang terbukti ampuh.
Beberapa obat memang efektif bagi sebagian pasien.
Namun tidak bagi pasien lainnya.
Sementara ramuan herbal, jamu, atau vitamin.
Meski telah memperoleh izin edar dari BPOM.
Bukan berarti bisa dikonsumsi secara sembarangan.
Karena harus memperhatikan bahan dan efek sampingnya.
Terutama bagi penderita gangguan ginjal dan hati.
Untuk itu, setiap penderita lebih baik mengkonsultasikan.
Apakah ini cukup? Apakah tidak berbahaya?
Apakah dosisnya aman, artinya tidak berlebihan.
Dan juga tidak kurang.
Dan lama pemberiannya.
Masyarakat diharapkan lebih mengutamakan pola hidup sehat.
Serta memperhatikan protokol kesehatan.
Daripada mempercayai obat atau ramuan tertentu.
Apabila merasakan gejala COVID-19,
Sebaiknya segera berkonsultasi dengan dokter.
Atau fasilitas kesehatan terdekat.
Angga Putra, Nugra Endrianto, Jakarta.